Warga kampung nelayan Kelurahan Lumpur, Kecamatan Gresik Kota.
Merasa khawatir usai menjalani vaksinasi pada Minggu siang.
Hal itu dikarenakan pada botol vaksin yang isinya telah disuntikan pada warga.
Tidak disertai tanggal, hanya tertulis 6
Vaksin ini diterima dari Dinkes Gresik bulan Mei lalu.
Menurut Dr. Umi Hoiroh, Kabid Pencegahan dan Pengendalian Penyakit P2P Dinkes Kabupaten Gresik,
Masa pakai obat-obatan disesuaikan dengan expired date atau ED.
Berdasarkan batas akhir tanggal atau bulan pemakaian.
Jika ditunjukkan dengan bulan, maka akan aman selama digunakan pada bulan tersebut.
Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Gresik Saifuddin Gozali.
Juga memastikan bahwa vaksin AstraZeneca tidak kadaluarsa.
Vaksin itu masih aman dipakai belum melampaui bulan.
Sesuai dengan vaksin yang dipakai di daerah lain di seluruh Indonesia.
Vaksin AstraZeneca yang kita laksanakan saat ini.
Dipastikan bahwa
Tetapi expired date-nya itu sampai pada tanggal 30 Juni.
Dinas Kesehatan Kabupaten Gresik tidak hanya menjamin sterilisasi.
Dan masa penggunaan vaksin.
Bekas botol atau limbah vaksin AstraZeneca maupun Sinovac.
Sebelumnya juga tidak dibuang sembarangan.
Namun botol-botol vaksin COVID-19 itu dimusnahkan.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.